Kita bahas soal imbas corona dan juga panic buying yang dilakukan oleh warga.
Meskipun sudah ada imbauan ya dari Presiden Joko Widodo tadi.
Agar warga tidak melakukan panic buying sebagai imbas dari virus corona yang sudah masuk ke Indonesia.
Faktanya, warga masih berbondong-bondong membeli masker, misalnya pencuci tangan hingga memasok stok bahan makanan.
Eskalasi transaksi belanja pun terjadi.
Bagaimana pemerintah menyikapi fenomena panic buying akibat corona ini?
Dan hal-hal apa saja yang memang dalam situasi hari ini dilakukan oleh pemerintah seharusnya dilakukan untuk bisa meredam.
Dan juga mengantisipasi dalam beberapa pekan ke depan selama virus corona ini masih ada di Indonesia.
Kita dalami pada malam hari ini.
Kami mengundang Menko Perekonomian Pak Erlangga Hartarto yang kemudian mengutus Pak Iskandar Simorangkir.
Deputi 1 dari Menko Perekonomian.
Selamat malam Pak Iskandar.
Terima kasih Pak sudah hadir di Layar Demokrasi malam hari ini.
Dan ada Pak Trubus Rahardiansyah, pengamat kebijakan publik.
Selamat malam Pak Trubus.
Terima kasih Mas sudah hadir.
Dan ada Bang Tulus Abadi, Ketua Pengurus Harian dari YLKI.
Selamat malam, Bang Tulus.
Nanti Bang Tulus akan melihat dari sisi dari konsumen melihat situasi pada hari ini seperti apa.
Tapi saya akan ke Pak Iskandar terlebih dahulu.
Pak, jadi ketika kemudian melihat situasi setelah pengumuman ada corona.
Publik bereaksi sedemikian rupa, Pak?
Ada yang belanja menyetok barang, menyerbu toko-toko retail.
Pemerintah melihat atau menyikapi aksi ataupun reaksi seperti ini bagaimana, Pak?
Apakah ini tidak diduga terlebih dahulu, tidak dibaca, atau seperti apa sebetulnya?
Sebenarnya pemerintah itu melihat ya.
Sebenarnya ini kan corona ini kan udah terjadi di beberapa negara seperti itu ya.
Jadi informasi-informasi yang didapatkan di negara lain.
Kita melihat ini kan zaman IT yang begitu canggih kan seharusnya informasi itu mengalir begitu cepat.
Memang kita tahu sebenarnya kalau kita bandingkan dengan kejadian-kejadian masa lalu seperti SARS ya.
Tapi yang masalahnya adalah karena ini jenis dari virusnya baru.
Masyarakat mungkin khawatir bahwa obat untuk corona ini memakan suatu proses waktu.
Mungkin itu yang membuat mereka.
Sehingga beribas ke mana mana.
Kenapa langsung presiden turun tangan?
Setidaknya hari ini presiden, dua menteri meminta masyarakat supaya jangan panik buying.
Kenapa seperti itu?
Ini kan negeri kita ini dibangun oleh kita sendiri gitu ya.
Kalau nanti terjadi misalkan ras, ekonominya jatuh, yang dirugikan kan masyarakat itu sendiri sebenarnya.
Maka itu tadi kenapa presiden itu langsung turun tangan mengungkapkan jangan panic buying.
Terus juga menteri saya tadi bahkan ketika selesai rapat.
Pak Erlangga ya?
Pak Erlangga rapat dengan presiden, itu enggak kan, jangan panic buying.
Bahkan Menteri Perdagangan tadi ya mengungkapkan juga.
Saya kesempatan ini juga mengungkapkan seperti itu.
Oke, tapi kan imbauan saja tidak cukup sebetulnya Pak Iskandar.
Maka itu ini kan kita dengan langkah nyata kita tunjukkan.
Misalkanlah seperti Bulog, kita kemukakan bahwa stok Bulog itu lebih dari cukup untuk menampung itu.
Kemudian ada langkah langkah lanjutannya seperti misalkan seperti Pak Erlangga.
Mengungkapkan bahwa kita akan mengurangi ekspor daripada masker tadi.
Selain tentunya aparat kan ini ada namanya satgas pangan seperti itu.
Ini juga mengawasi gitu ya.
Apakah ada perilaku spekulasi yang justru merugikan perekonomian ini.
Karena kan nanti yang paling dirugikan itu pasti orang yang berpendapatan tetap kan.
Dengan kasus kenaikan harga orang berebut-rebut.
Maka itu saya senang satu pepatah orang Jepang ketika tsunami itu katanya gini.
Kalau berebut itu pasti berkurang katanya.
Tapi kalau berbagi pasti cukup.
Saya tadi dapat WA dari teman saya satu grup.
Maka itu saya kemukakan seperti ini.
Pasti kalau kita berebut pasti kurang.
Tapi kalau perbagi pasti cukup.
Itu yang harusnya kita tanamkan.
Yang rugi kita sendiri.
Nggak ada negara lain yang membela.
Tapi sempat diantisipasi nggak Pak Iskandar bahwa kemudian reaksi ini akan terjadi begitu?
Karena kan itu di beberapa negara juga hal yang sama terjadi kan.
Ketika virus ini diumumkan ada di negara itu, terjadi hal yang sama.
Begitu. Ini kan.
Sebenarnya pemerintah udah beberapa kali sejak virus ini merebak ya.
Sebelum diumumkan juga sudah mengungkapkan beberapa kali informasi ya terkait ini.
Termasuk kita juga ketika kita menyetop tanggal 5 Januari penerbangan dan ke Cina.
Itu kan udah ada statement pemerintah sebenarnya.
Khususnya sektor pariwisata waktu itu.
Kemudian kita mengeluarkan paket paket kebijakan untuk stimulus fiskal.
Yang diberlakukan itu sejak Maret.
Itu artinya kita mengantisipasi lebih jauh.
Bahkan di pasar keuangan itu BI jauh lebih ke depan juga melakukan preemptif kebijakan.
Untuk mengantisipasi daripada perubahan ekonomi.
Akibat daripada corona tadi.
Saya ke Pak Trubus.
Pak, ini kan tentu ada aksi dan reaksi begitu ya.
Atau langsung menyerbu toko-toko.
Apa yang kemudian Anda lihat dari kebijakan kebijakan yang diambil pemerintah?
Dan juga apa yang dilakukan oleh masyarakat sendiri.
Jadi sebenarnya kan awalnya ini kan dimulai dengan adanya social untrust.
Jadi.
Ketidakpercayaan secara sosial.
Karena masyarakat publik itu melihat pemerintah kok nggak ngaku ngakuin.
Jadi meningkat kemudian apa istilahnya public untrust.
Meningkat tuh public untrust ini.
Yang kemudian situasinya makin tidak percaya.
Kemudian karena yang dipercaya malah berita berita hoax kan.
Yang berseliweran tentang corona itu.
Kemudian ada berita terkait orang mau ke umroh haji sudah nggak bisa.
Nah ini kan itu muncul itu.
Kemudian yang ketiga sampai ke panic buying ini.
Jadi ini kan paling baik.
Ini kan suatu kondisi di mana masyarakat itu sudah nggak percaya gitu.
Antara percaya nggak percaya. Nah, kondisi ini.
Jadi public untrust tadi ya.
Public untrust inilah yang kemudian munculnya ini.
Nah, munculnya orang panic buying ini sebenarnya kan dalam kebijakan publik itu.
Rasional komprehensifnya itu adalah munculnya efek domino.
Yang tidak dipertimbangkan oleh pemerintah pada saat memberitakan itu.
Efek domino seperti apa yang hari ini terjadi misalnya?
Orang berbondong-bondong membeli ini.
Membeli sesuatu yang sebenarnya tidak perlu.
Begitu dia beli sekarang.
Itu ya beli sekarang.
Semua habis pada sekarang.
Itu kan nanti stoknya ke sana jadi kosong.
Kan untuk mengisi lagi mal-mal itu, swalayan itu butuh waktu proses lagi.
Nah, ini kan kemudian yang terjadi seperti kata Bapak tadi.
Harusnya kan berbagi, bukan orang malah berbondong bondong untuk memborong.
Belum lagi nanti ada yang menimbun, ada yang.
Untuk itu kan kemudian ada munculnya istilahnya free rider.
Orang-orang yang mencari keuntungan di situ.
Ada spekulan di situ. Ada spekulan.
Nah, inilah yang kemudian menyebabkan.
Artinya bahwa keberadaan virus corona ini sudah bergeser kepada persoalan bagaimana publik.
Relasinya dengan negara negara.
Pemerintah dalam hal ini, apalagi pemerintah selama ini memberitakannya macam macam.
Oke, jadi apa yang membuat publik ada distrust dengan pemerintah ketika soal corona ini?
Sehingga mereka kemudian yang berbondong bondong langsung melakukan tindakan sendiri.
Iya, karena sejak awal itu tidak terbuka.
Misalnya kan begitu WNI kita dipulangkan dari Wuhan ya.
Pulang Wuhan kemudian di karantina di Natuna.
Itu kan masyarakat kan ada penolakan dari situ kan.
Ada demo segala ini kan sebenarnya karena apa?
Karena tidak terbuka.
Harusnya kan melalui proses yang setidaknya satu ya.
Ada sosialisasi yang harus dilakukan.
Yang kemudian ada komunikasi.
Yang ketiganya adalah apa?
Nah, ketika ini tidak dilakukan secara komprehensif, secara terus menerus.
Maka yang terjadi kemudian masyarakat yang dia terima adalah berita berita yang kategorinya mungkin berita bohong, berita hoax atau berita apa pun.
Ini yang mengingat bahwa masyarakat kita ini memang lebih kepada konteks culture untuk melakukan satu perilaku perilaku yang pada dasarnya itu sebenarnya apa yang dimauin pemerintah ngikutin gitu.
Tapi karena pemerintahnya tidak terbuka terbuka ini.
Ini masalah transparansi kan.
Jadi seolah olah disembunyi sembunyiin.
Seolah nggak jelas ininya.
Masyarakat sebagian sudah tahu bahwa di Indonesia ada ini.
Apalagi kemudian kritik kritik keluar dari kedutaan Amerika ya kan.
Kemudian dari PM.
pertama perdana menteri australia
Ini adalah sebenarnya buntut dari lini masa dalam pemerintah ketika menangani kasus corona.
Sehingga kemudian ketika ada tiba-tiba diumumkan ada, langsung bergerak.
Kemudian kan dampaknya kemudian apa namanya rupiah akhirnya goyang juga ya kan.
Artinya BI harus melakukan intervensi sampai 100 triliun yang harus di ini untuk mempertahankan harga ini.
Nah, ini kan semua bagian dari dampak namanya istilahnya itu efek domino daripadanya kebijakan itu.
Nah, ini kan hal hal seperti ini yang.
Akan membuat ketika nanti tidak dilakukan sosialisasi secara baik, komunikasi secara baik, dan yang terakhir paling penting adalah edukasi.
Maka yang terjadi adalah masyarakat akan tetap pada tataran ini.
Tataran apa panik terus karena kekhawatiran, cemas terus.
Nah ini kan logika publik itu lebih mendekati adalah logika logika yang dikatakan rasional bonded.
Jadi artinya apa sih? Ya rasionalnya itu terikat segala sesuatu.
Jadi kalau misalnya temennya oh beli borong-borong ya ikut aja beli borong-borong.
Kalau temennya misalnya ngambil beras banyak ya saya ikut aja beras banyak.
Sebelum saya ke Pak Tulus, Pak Iskandar, ada yang ingin Anda tanggapi, Pak? Ini soal kemudian bagaimana pemerintah paling tidak menjaminlah situasi ini.
Enggak, sebenarnya kalau tadi yang di permasalahan ini sebenarnya kalau nilai tukar sama rupiah tadi ya.
Sebenarnya sebelum diumumkan oleh Presiden kemarin, itu justru itu hari Jumat yang sebenarnya panik seluruh pasar palas, pasar keuangan di dunia gitu ya.
Itu kejatuhan harga saham seluruh dunia dan nilai tukar di dunia itu jauh sebelum Pak Presiden mengumumkan.
Karena pada saat itu para pelaku pasar hari Jumat itu, coba lihat data hari Jumat, itu anjlok semua tuh pasar saham dunia ya.
Anjlok nilai tukar dunia.
Jadi jangan seolah olah ini dilemparkan karena peristiwa pengumuman tadi nggak siap.
Memang globalnya memang udah panik gitu ya.
Bi itu masuk ke pasar, justru kemarin itu justru pasar malah tenang hari ini.
Kemarin pengumumannya kan, coba kita lihat pasar nilai tukar, saham.
Saham itu menguat. Kalau kita lihat hari ini.
Begitu juga dengan rupiah, itu pengumumannya kan kemarin gitu.
Jadi sebenarnya ini kalau bagi saya dibilang.
Ketidakpercayaan enggak juga seperti itu ya saya pikir.
Padahal kan pemerintah itu terus menerus menginformasikan terkait dengan corona ini.
Kalau saya melihatnya yang sederhana aja, lihat di pasar keuangan.
Kalau dia nggak percaya panik, itu akan terjadi terus itu begitu pengumuman.
Pengumumannya kan kemarin kalau kita lihat ya.
Begitu diumumkan oleh Pak Presiden siang hari, ya.
Kalau dia tidak percaya untrust tadi yang seperti dikemukakan, itu pasti nilai tukar rupiah anjlok lagi.
Semua rebound hari ini kalau kita lihat.
Ini artinya apa yang dilakukan oleh pemerintah itu dari sisi investor mendapatkan kepercayaan.
Maka tuh memang berita-berita yang kayak hoax, yang negatif ini memang perlu dinetralisir untuk membangunkan confident mereka.
Tapi bagi pelaku pasar.
Keterbukaan informasi yang langsung dikemukakan oleh presiden.
Kenapa nilai positif?
Lihat, lihat tuh harga sahamnya naik.
Berserta dengan kebijakan-kebijakan, langkah-langkah yang dilakukan oleh pemerintah.
Sehingga rebound tuh.
Harga saham, nilai tukar.
Usai jeda saya akan ke Bang Tulus Abadi dari YLKI.
Bagaimana Anda menyoroti fenomena yang terjadi hari ini dan juga kemarin menyikapi pemerintah ketika mengatakan sudah ada virus corona di Indonesia?
Apa yang Anda
Catat dari situ.
Kami akan segera kembali.
Saya langsung ke Bang Tulus Abadi dari YLKI.
Bagaimana Anda memotret apa yang terjadi ya?
Tidak hanya foto-foto orang belanja saja yang dipotret, tapi fenomenanya juga layak untuk kita potret bersama.
Ya, sebenarnya terjadi panic buying itu kan dalam skala yang lebih kecil.
Itu kan sejak akhir Januari atau Februari dalam konteks masker.
Itu kan YLKI kebanjiran pengaduan terkait dengan harga yang melambung sama stok yang semakin susah.
Itu sejak akhir Januari dan kami sudah rilis pada awal Februari.
Dan semakin ke sini semakin susah.
Dan itu yang saya lihat ketika kami rilis, itu ada 3 poin yang kami minta.
Agar pertama KPPU mengendus dugaan excessive margin bagi oknum pelaku usaha tertentu.
Karena itu kan melanggar undang-undang anti monopoli dan persaingan tidak sehat.
Plus adanya dugaan penimbunan oleh polisian.
Nah, kami melihat polisi juga melakukan manuver untuk melakukan itu.
Walaupun polisi kemudian belum punya definisi penimbunan itu seperti apa.
Dan kemudian banyak pelaku usaha yang mengeluh dengan tindakan-tindakan polisi yang main hantam kromo terkait dengan dugaan penimbunan.
Yang memang waktu itu tidak ada definisi penimbunan masker itu seperti apa.
Dan kedua, dari KPPU juga menyatakan sebenarnya belum ada gejala ada excessive margin dari pelaku usaha.
Nah, tetapi faktanya kan di lapangan terjadi permintaan yang tinggi.
Dan kemudian stoknya tidak ada.
Nah, ini yang saya kira apa namanya, tidak ada komunikasi publik yang baik dari pemerintah terkait dengan virus corona ini.
Karena kemudian masyarakat menafsirkan bahwa cara mencegahnya dengan masker saja.
Terutama kan dengan masker yang dia beli, baik masker yang N95 ataupun masker yang biasa.
Padahal itu cara yang boleh kita bilang itu salah kaprah.
Ya, karena terbukti bahwa virus corona tidak.
Tidak efektif kalau kita menggunakan masker untuk melindungi diri.
Karena proses penularannya tidak dari situ.
Nah, ini artinya otoritas kesehatan, khususnya Kementerian Kesehatan, menurut saya gagal di dalam mengkomunikasikan kepada publik terkait dengan virus corona ini.
Sehingga masyarakat mengambil kesimpulan kesimpulan sendiri dan akhirnya yang dipercaya malah hoax hoax tadi.
Itu ada 54 hoax yang bertebaran dan itu yang menjadi rujukan masyarakat.
Oke, aduan aduan dari masyarakat setelah ini dalam situasi panic buying ini apa saja?
Ya, terutama soal masker.
Soal masker yang baik yang reguler ataupun masker yang N95 yang spesifikasi tadi.
Nah, ini saya kira memang menjadi persoalannya serius karena banyak orang yang kemudian.

Misalnya di Boyolali atau di Klaten yang sekarang sedang kena.
Apa namanya, letusan erupsi Merapi.
Itu mereka perlu masker dan sementara di pasaran tidak ada.
Ini padahal jauh lebih urgent menggunakan itu.
Nah, ini yang saya kira pemerintah belum mengantisipasi terkait dengan hal hal yang sepele.
Dan kemudian soal komunikasi publik.
Dan saya lihat Menteri Kesehatan jelek sekali dalam menjelaskan masalah fenomena corona ini kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat mengambil kesimpulan-kesimpulan sendiri.
dan akhirnya tadi soal panik bayang yang menimbulkan kesulitan
Yang menimbun sembako dan segala macam.
Padahal sama sekali tidak ada hubungannya.
Ini yang saya kira komunikasi publik ini yang saya kira harus diperbaiki.
Dan kemudian masyarakat juga harus rasional.
Kalau perlu, kalau memang mereka melakukan tindakan-tindakan panic buying.
Yang mengganggu stabilitas ekonomi, kasih tindakan tegas.
Karena ini bisa mengganggu struktur ekonomi dan kemudian merugikan konsumen yang lain.
Dan nanti akan memperparah keadaan.
Sejauh ini menurut Anda kondisi panic buying-nya sudah cukup parah.
Atau masih level yang harusnya masih bisa diantisipasi?
Ya, sebenarnya kalau dilihat dari case-nya itu menurut saya masih belum terlalu membahayakan ya, karena.
Karena masih pada komunitas-komunitas tertentu atau di tempat-tempat yang terbatas.
Tetapi kalau ini kemudian diviralkan, di blow up segala macam.
Itu akan makin menambah panik masyarakat.
Seolah-olah memang kemudian ini kiamat ekonomi setelah ada virus corona ini.
Ini yang tidak boleh terjadi.
Walaupun memang kita semua harus waspada.
Pemerintah harus waspada, kita semua waspada untuk mengantisipasi hal ini.
Karena memang toh buktinya memang memukul ekonomi ya.
Seperti sektor penerbangan yang kemudian drop dan segala macam.
Tapi juga saya lihat pemerintah dalam merespon dengan kebijakan kebijakan yang ada.
Itu menurut saya juga tidak tepat.
Terkait dengan memberikan diskon tiket pesawat agar mendorong.
Pariwisata gitu ya.
Ini yang diutamakan kenapa pariwisata?
Kita didorong untuk ayo pergi, tetap wisata segala macam.
Berikan diskon segala macam.
Padahal negara lain justru meminta untuk masyarakat jangan bepergian.
Kalau nggak penting di rumah saja.
Kenapa kita malah disuruh pergi, diberikan tiket gratis dan segala macam.
Baik, Pak Iskandar.
Dari Kemenko Perekonomian atau dari Anda sendiri sebetulnya melihat situasi ini sudah seberapa panik masyarakat kita?
Atau ini sebetulnya masih tahap yang masih biasa saja?
Imbas dari informasi yang disinformasi saja.
Atau memang sudah real juga sebetulnya?
Kalau kita lihat hari ini pemantauan kita itu sudah meredah ya.
Kalau dibandingkan dengan kemarin seperti itu.
Ini kalau misal kita kan khawatir kalau terus menerus ya.
Ini pada saat pengumuman memang pada saat itu kalau kita lihat memang ada terjadi panic buying. Ya.
Tetapi ketiga presiden dan Menko Perekonomian, kemudian Menteri Perdagangan.
Bahwa pemerintah akan menjaga persediaan barang dan diminta masyarakat untuk tidak berlebihan.
Kalau kita lihat hari ini itu sudah sedikit meredah kalau kita lihat.
Coba cek sekarang ke supermarket.
Tidak seperti yang kemarin lagi.
Ini mengindikasikan bahwa dengan adanya komitmen dari kepala negara langsung untuk bisa menjaga.
Persediaan barang dan para menteri yang in charge di dalam bidang perekonomian.
Itu masyarakat sudah terinformasi adanya komitmen pemerintah untuk bisa mengendalikan harga.
Dan menjaga persediaan dan distribusi barang.
Kemudian itu tadi saya ingin menanggapi yang tadi katanya salah di sektor pariwisata.
Sebenarnya kalau kita lihat tadi ya sebenarnya.
Kita mencegah ini harus menyeimbangkan antara kepentingan kesehatan dan kepentingan ekonomi.
Pada akhirnya juga nanti kalau misalkan.
Maka itu kita mencegah kesehatan itu penting.
Tetapi juga orang makan juga penting ya kan pada akhirnya kan gitu.
Bagaimana misalkan orang dampaknya mungkin bisa lebih besar bagi mereka.
Kalau misalkan orang nggak punya pendapatan.
Sama aja nggak bisa makan seperti itu ya.
Pada akhirnya juga masyarakat ini akan terpukul kan seperti itu ya.
Maka itu kenapa kita kalau kita lihat kemarin dengan tetap menjaga sisi kesehatan.
Kita ingin mendorong sektor pariwisata kita.
Tetap jalan begitu.
Maka itu sebenarnya ini kan seperti SARS yang dulu sebenarnya.
Kalau kita hati-hati sebenarnya harusnya kan bisa kita kendali.
Kalau kita hati-hati, maka tuh jangan panik berlebihan kayak gitu.
Kalau semua di rumah, aktivitas nggak ada, masyarakat yang nggak punya pendapat.
Akhirnya masyarakat nggak punya pendapatan, nggak bisa makan.
Pada akhirnya apa yang terjadi dengan mereka?
Ya kan seperti itu.
Maka itu ini harus kita jaga keseimbangan antara nggak ada pemerintah di dunia itu tidak memperhatikan masyarakatnya. Ya.
Pasti pemerintah di dunia ini memperhatikan keselamatan daripada rakyatnya itu.
Nomor satu prioritasnya.
Tetapi pemerintah juga harus mengasih makan rakyatnya itu sendiri gitu.
Maka itu bagaimana ini menyeimbangkan antara kepentingan ekonomi tanpa merugikan kesehatan mereka.
Saya ke Pak Tulus, silakan.
Pak Tulus, Anda mungkin bisa menanggapi atau memberikan masukan yang lain.
Karena ini soal kemudian satu sisi memang ada masalah kesehatan, tapi di sisi lain juga ada perekonomian.
Maksud saya begini, bereskan dulu masalah komunikasi publik dari sisi kesehatan.
Karena sebenarnya kan sampai detik ini masih terjadi mispersepsi yang
Sangat serius terkait dengan menyikapi corona itu.
Dan itu kan yang punya otoritas untuk menjelaskan kepada masyarakat adalah pemerintah.
Dengan kementerian-kementerian yang dimiliki sehingga masyarakat bisa menyikapi secara wajar dengan komunikasi publik di bidang kesehatan.
Sehingga tidak terjadi tadi bahwa dengan masker misalnya atau kemudian harus diisolasi dan segala macam.
Soal pariwisata dan juga ekonomi tadi dikatakan oleh.
Ya itu penting.
Tapi kan kita lihat di lapangan.
Kita temukan kasus-kasus di bandara atau di pelabuhan-pelabuhan yang cara mendeteksi terhadap kejadian-kejadian corona itu masih banyak dikritik.
Ya, baik terkait dengan suhu ataupun dengan cara-cara yang di negara lain dilakukan tapi di kita tidak.
Nah, ini yang saya kira aspek pelindungannya kan harus diutamakan.
Ya, apalagi negara kita kan yang sangat majemuk, pintu masuk banyak sekali dan segala macam.
Sehingga menjadi ancaman serius.
Ketika ini tidak ada pengendalian yang sungguh-sungguh.
Karena kita tahu gaya hidup masyarakat kan di kita banyak yang tidak sehat.
Pola hidupnya dengan adanya virus corona ini kan bisa memicu lebih parah daripada yang di negara lain.
Saya break terlebih dahulu.
Nanti saya akan ke Pak Trubus untuk melihat bagaimana sebetulnya pemerintah harus mengambil public policy dalam situasi seperti ini.
Dengan banyak kemudian masalah.
Tapi di sisi lain juga ada hal hal yang perlu dipertimbangkan.
Tadi soal ekonomi misalnya.
Dan juga situasi yang warga yang masih panik meskipun tadi Pak Iskandar katakan sudah agak meredah sepertinya.
Tapi ini kan tentu perlu kita kaji lebih dalam dan apa kebijakan kebijakan yang sudah diambil atau seharusnya diambil oleh pemerintah ke depan.
Tapi dibahas nanti Pak Trubus, Bang Tulus dan juga Pak Iskandar.
kami break kami akan segera kembali di starlight
Saya ke Pak Trubus.
Sudah banyak tadi diskusi kita ya Pak.
Cukup menarik sebetulnya dari segala sektor.
Intinya adalah soal kemudian imbas corona yang ke mana-mana.
Dan juga terjadi panik buying.
Jadi kebijakannya seperti apa yang seharusnya diambil pemerintah dalam situasi seperti ini, Pak Trubus?
Iya, kebijakannya terutama kalau kita.
Arah skenario planningnya adalah lebih ke ini ya.
Antisipatif gitu ya.
Jadi mengantisipasi hal-hal yang mungkin terjadi.
Yang kedua adalah tentu ada kebijakan sifatnya preventif kan.
Pencegahan bagaimana ini supaya tetap ini.
Karena persoalannya kan sekarang ini persoalan tidak hanya di pusat.
Kemudian di daerah-daerah kan.
Ini bagaimana nanti pemerintah daerah dalam ini gubernur, bupati, wali kota dan sampai ke tingkat bawah.
Ini bisa secara bersama sama gitu menyadari bahwa penanggulangan soal.
Virus corona ini sebenarnya harus dihadapi secara ini.
Ini yang harus digerakkan.
Jadi jangan sampai kemudian seperti kemarin.
Dianggaplah pemerintah pusat.
Karena begitu DKI Jakarta sudah mengumumkan mengeluarkan Ingub 20.
Kemudian baru pusat memberitahu bahwa di situ ada ini.
Nah, ini kan situasi yang kelihatannya kemudian terlihat ada hubungan yang kurang.
Komunikasi yang kurang baik antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Nah, perlu diketahui bahwa penyakit ini kan sudah menyebar ke daerah daerah yang lain.
Karena ini paling tidak secara preventif harus dilihat bahwa penyebarannya ini nanti ke daerah daerah yang jauh dari pusat.
Karena itu bagaimana pemerintah pusat membuat satu kebijakan yang sifatnya adalah ya inpres yang menggerakkan satu lembaga tertentu.
Misalnya krisis center atau apa, jika satu pintu gitu.
satu pintu penjelasannya
Satu pintu penjelasannya yang bisa diterima.
Jangan sampai nanti dari Kementerian Perhubungan harus pakai masker.
Sementara dari Menteri Kesehatan tidak perlu pakai masker.
Nah, ini kan kemudian akhirnya publik melihatnya.
membingungkan ruang publik
Membingungkan di ruang publik karena apa? Karena sementara di apa dari Polri sendiri menjelaskan bahwa nanti mereka yang apa memberikan berita hoax akan diancam dengan pasal 14 ayat 1 ayat 2 tentang KUH pidana misalnya gitu.
Nah, ini kan hukumannya sampai 3 sampai 10 tahun.
Nah, ini kan sebenarnya hal ini.
Tapi perlu memang itu.
Penegakan hukum juga sambung dengan Pak Tulus tadi.
Adanya penegakan hukum supaya apa? Supaya ada kepastian.
Nah, selain itu adalah kebijakan yang paling perlu ditekankan ke depan ya kebijakan sifatnya edukasi.
Nah, ini tadi Pak Iskandar katakan pemerintah sudah menjamin bahwa stok pangan semuanya aman, tidak perlu belanja berlebihan.
Saya bandingkan gini dengan Singapura ya.
Ketika Singapura dinyatakan positif corona dan banyak warga yang kena.
Itu kan Perdana Menteri Singapura.
Itu langsung membuat video tutorial yang sangat detail, sangat informatif bagi warganya.
Yang menjelaskan tentang duduk persoalan kita kena dan kemudian mengantisipasi dan kemudian menenangkan warga, dan itu sangat informatif.
Nah, kita belum melihat itu disampaikan oleh pejabat pemerintah Indonesia, apakah mungkin level presiden atau minimal menteri kesehatan atau siapa pun yang punya otoritas untuk itu, sehingga warga tenang.
Nah, kita mendengarkan info itu malah mendengarkan informasi Perdana Menteri Singapura.
Yang menjelaskan secara detail, secara gamblang, informatif sehingga kita tahu bahwa bagaimana virus corona itu akan melakukan penyebaran, antisipasi, dan warga tidak perlu panik.
Nah, ini kita belum melihat itu disampaikan oleh pemerintah Indonesia secara clear sehingga kita bisa menyikapi dengan clear juga.
Karena sampai detik ini yang kita lihat sebenarnya masyarakat masih mispersepsi, misleading terkait dengan virus corona.
Sehingga responnya ya seperti itu, panic buying dan segala macam.
Karena entry point-nya salah dan kemudian menyikapinya juga salah.
Ketika Presiden mengatakan tidak perlu panik, semuanya aman, tadi Pak Iskandar katakan.
Itu cukupkah Pak Trubus meredam panic buying dan juga reaksi reaksi dari masyarakat hari ini?
Dalam jangka pendek mungkin iya.
Tapi kalau jangka pendek.
tapi kalau untuk jangka menengah jangka panjang saya kira enggak
Perlu proaktif pemerintah melakukan satu terobosan terobosan.
Di mana edukasi komunikasi yang disampaikan tadi.
Terkait juga sosialisasi ini yang terus menerus.
Karena masyarakat pada umumnya masih awam gitu.
Apalagi masyarakat di daerah kan nggak tahu apa itu corona kan.
Nah, ini yang kemudian harus diketahui bahwa corona itu tidak sehebat dari virus virus sebelumnya lah.
Karena atau juga nanti pemerintah juga harus mengedepankan pemikiran skenario planning.
Artinya gini, bahwa nanti ke depannya juga akan ada muncul lagi penyakit yang lain lagi.
jadi ini supaya ada
Tidak hanya soal corona ya.
Ini kan harus dipikirkan juga. Sehingga.
Jangan sampai panik lagi seperti sekarang ini.
Baik, Pak Iskandar, bagaimana short term dan juga long term policy yang sudah disiapkan mungkin oleh pemerintah atau mungkin oleh Menko Perekonomian?
Ada beberapa hal ke depan itu yang akan dilakukan pemerintah tentunya.
Dari pertama itu seperti saya kemukakan tadi, kesehatan itu menjadi kunci utama bagi pemerintah.
Apalagi di era Pak Presiden Jokowi ini.
Kesehatan masyarakat itu menjadi harga mati.
Itu merupakan pasti itu komitmen semua pemerintah di dunia seperti itu.
Itu juga kita lakukan.
Saya pikir ini masalah persepsi ya.
Masalah edukasi itu kan bisa bermacam-macam caranya.
Di suatu negara bagus belum tentu di negara kita bagus dengan cara yang sama kayak gitu.
Maka itu kita jangan mengcopy begitu saja ya.
Mungkin di negara lain bagus metode seperti itu.
Tapi bagi kita belum tentu.
tapi bagi kita belum tentu
Harus kita lihat juga kayak gitu.
Padahal kemudian selain yang utama tadi saya bilang adalah masalah kesehatan.
Yang terpenting juga kita harus memperhatikan masalah ekonomi kalau kita lihat.
Kita punya penduduk 270 juta.
Ini butuh makan ini.
Ini real kayak gitu.
Ini kan kalau lihat mortality-nya kan.
Tadi.
Idi juga kan ada di salah satu TV.
Jauh di bawah ketiga SARS yang terjadi di
Orang itu panik mungkin karena ini jenis virus baru.
Selalu kan begitu.
Negara lain juga panik.
Kita jangan terlalu misalkan membesar-besarkan seperti itu.
Saya lihat tuh udah mulai menurun tensinya.
Panik tadi sejak Presiden, Menko Perekonomian.
Kemudian Menteri Perdagangan.
Anda jangan panik.
Termasuk nanti juga Satgas Pangan ini akan langsung turun melihat apakah ada perilaku monopoli, penimbunan barang.
Seperti itu tetap diawasi.
Pak Iskandar, soal satgas pangan, kebijakan-kebijakan rigid ke depan itu apa?
Nanti kita bahas di segmen terakhir dialog ya, Pak Trubus dan juga Bang Tulus.
Kita break sebentar.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, segmen terakhir dialog pada malam hari ini masih bersama dengan Pak Iskandar Simorangkir, Deputi 1 Menko Perekonomian.
Ada Pak Trubus Rahardiansyah, pengamat kebijakan publik, dan Bang Tulus Abadi dari YLKI.
Jadi Pak Iskandar, yang lebih rigid lagi tadi ada Satgas Pangan dan sebagainya untuk menjamin stok makanan ini ke depan.
Karena kita bicara soal long term juga, mudah mudahan memang tidak begitu menyebar luas ya.
Tapi segala bentuk antisipasi yang berkaitan dengan publik perlu kita siapkan sejak hari ini, Pak.
Memang selain masalah kesehatan tadi, sekarang seperti Kementerian Kesehatan itu menyiapkan semua pedoman-pedoman bagaimana pencegahan.
Kalau kita lihat misalkan contoh ya di kementerian lembaga seperti di tempat saya itu udah ada tuh pedomannya.
Itu nanti mungkin bisa diteruskan di tempat publik.
Tapi selain dari sisi aspek kesehatan yang selalu kita perhatikan, kita juga memang memperhatikan aspek ekonomi.
Maka itu nanti ke depan itu nanti akan ada stimulus fiskal yang kedua yang lebih signifikan untuk mendorong ekonomi kita.
Kita tahu kan ekonomi kita ini kan berbasis pada konsumsi.
Di mana sumber pertumbuhan.
56% itu berasal dari konsumsi rumah tangga.
Maka itu untuk bisa kita tumbuh bertahan tetap tinggi dalam rangka untuk memberikan orang orang, memberi makan orang orang miskin, memberi makan orang orang pengangguran, itu kita butuh growth, pertumbuhan.
Maka tuh pemerintah sekarang lagi kerja keras ya, nggak beberapa lama akan mengeluarkan kebijakan stimulus dua.
Yang bisa mendorong meningkatkan daya beli masyarakat, yang mencegah masyarakat menganggur, yang mencegah masyarakat.
Dalam konteks corona hari ini, Pak, bagaimana?
Menjamin stok pangan, makanan.
Semua itu kita lihat semuanya dari aspek termasuk industri kan.
Termasuk industri dia butuh bahan baku misalkan seperti itu.
Semua ini kita pikirkan secara holistik, tetapi tentunya selalu memperhatikan tadi kesehatan masyarakat itu menjadi yang utama juga bagi kita.
Oke, sebelum saya ke Pak Trubus, Bang Tulus.
Dulu, apa catatan terakhir dari Anda dari YLKI, Pak, menyikapi ini ke depan?
Ya, kita dukung pemerintah untuk soal stok pangan tadi ya.
Tetapi masalah tadi harus diselesaikan aspek kesehatan publiknya.
Dan kedua keterjangkauan harga.
Karena ini harus kita waspadai bahwa dengan adanya virus ini kemudian impor bahan baku itu dari Cina misalnya, itu banyak berhenti kan.
Karena tidak boleh ada lalu lintas segala macam.
Nah, ini lalu dari mana pemerintah mencari bahan baku yang
Kemudian bisa semurah dari Cina atau harganya sama sehingga tidak mempengaruhi pada struktur biaya.
Karena kalau stok ada tapi harganya mahal, semakin berat nanti bagi daya beli konsumen.
Satu poin saja nih, masker karena yang memang tidak diatur oleh pemerintah, tapi dengan ada gonjang-ganjing corona ini, harganya jadi gila-gilaan.
Sehingga orang-orang yang memang membutuhkan masker untuk sehari-hari, apalagi kayak polusi di Jakarta ini kita perlu pakai masker, itu menjadi sangat mahal.
Nah, tolong diintervensi.
Walaupun secara regulasi ini tidak ada, tapi dengan adanya kasus corona ini harus diintervensi.
Sehingga ada keterjangkauan harga dan stok yang ada.
Baik, Pak Trubus terakhir dari Anda.
Apa yang paling bahaya ketika kemudian panic buying ini tetap terjadi?
Iya, yang akan apa yang justru berat ke depan persoalan akuntabilitas publik jadinya.
Karena apa? Karena nanti kalau ini terus menerus dari siapa yang bertanggung jawab kan gitu.
Dalam arti bahwa pemerintah kan mau tidak mau harus koordinasi secara terus menerus, kemudian pengawasannya ini siapa.
Karena itu kan kita memerlukan satu lembaga atau apa yang namanya krisis center atau apa.
Sehingga lembaga inilah yang nanti akan mengolah berbagai hal terkait dengan isu isu.
Entah itu nanti corona atau isu yang lainnya yang terkait dengan penyakit itu bisa tertangani dengan cepat.
Karena ini selama ini kita yang terjadi kan masalah pemerintah ini lambat gitu, lambat.
Padahal berita sudah lama ada, tetapi yang muncul kemudian karena lambat itu, nah panic buying ini gitu.
Jadi supaya nggak terulang ini terulang lagi, saya pikir itu satu pintu ya yang memberitakan.
Menginformasikan Kemeninfo atau Kementerian Kesehatan atau apa, jadi masing-masing berkoordinasi ada.
Itu melalui apa?
Tentu melalui inpres kan.
Presiden.
Nah, presiden itu menugaskan kepada satu lembaga.
Dan itu penting dalam situasi hari ini ya.
Karena masyarakat ini ingin tahu kepada siapa.
Sekarang kan pertanyaan kalau mau tahu sama siapa, harus nanya ke dokter belum tentu tahu.
Ke puskesmas juga belum tahu lah tentu.
Ke rumah sakit yang lain belum tentu jauh juga.
Karena ini kan persoalannya apa?
Ini urusannya Departemen Kesehatan, maksudnya Kementerian Kesehatan bukan urusan itu juga kan.
Jadi ini yang perlu ditegaskan.
Pak Iskandar, terakhir singkat saja soal masker tadi yang sempat disinggung oleh Pak Tulus.
Ini juga kepentingan kita semua, Pak, bagaimana?
Menteri saya bahkan bahwa ke depan itu misalkanlah dia udah memerintahkan ya supaya ekspor masker itu dikurangi.
Kemudian menjaga sesuai dengan arahan presiden, menjaga ketersediaan.
Sambil juga kita melihat perilaku perilaku spekulatif itu kita awasin.
Supaya jangan ada penimbunan-penimbunan.
Itu arahnya untuk masker seperti itu ya.
Tentunya kita memperhatikan kesehatan tadi.
Sebenarnya arah apa yang dikemukakan oleh Pak Tulus tadi itu kita memang udah arahnya memang ke sana nanti yang kita lakukan. Ya.
Sesuai sebenarnya ini kan protokol seperti yang dilakukan negara negara lain juga sebenarnya.
Cuman kita karena informasi informasi yang berkembang pesat di medsos itu, orang menjadi lebih percaya gitu.
Itu yang pokoknya kita lakukan tuh langkah-langkahnya udah ke arah yang tepat.
Mudah-mudahan trust publik kembali kuat dan ada langkah-langkah yang memang nyata bagi masyarakat ya Pak Iskandar untuk dalam situasi seperti ini.
terima kasih banyak pak iskandar sudah hadir di layar demokrasi
Pak Trubus, Bang Tulus, terima kasih banyak sudah hadir pada malam hari ini.
Demikian Layar Demokrasi pada malam hari.
Pastikan Anda mengikuti jalannya perkembangan.